Setelah viral bayi yang dilahirkan di Tol Cipali,
Kali ini penumpang pesawat Batik Air Jakarta Bali melahirkan di dalam pesawat.
Setelah mendarat, sang bayi dan juga ibunya langsung dievakuasi.
Menuju rumah sakit terdekat guna mendapatkan perawatan.
Dalam rekaman video amatir, tampak petugas Apron Movement Control.
Atau AMC Bandara langsung mengevakuasi bayi yang baru saja dilahirkan.
Dalam pesawat Batik Air.
Penumpang bernama Nurul Samiyah ini melahirkan di dalam pesawat.
Sekitar 23 menit sebelum pesawat landing.
Bayi berjenis kelamin laki-laki ini lahir selamat dengan berat 2,4 kg.
Sementara sang ibu dilaporkan mengalami pendarahan.
Setelah pesawat mendarat di Bandara Internasional Igusti Ngurah Rai, Bali,
Sang bayi dan juga ibunya langsung dievakuasi ke rumah sakit.
Kasih Ibu Kedonganan yang berjarak sekitar 2 km.